Kami hadirkan informasi berikutnya dari bencana alam di Jawa Tengah.
Pencarian korban tanah longsor di Purworejo Rabu pagi kembali dilanjutkan.
Dengan bantuan anjing pelacak, tim gabungan yang terdiri dari TNI, Polri, BPBD, SAR, dan relawan.
Melanjutkan pencarian korban yang masih tertimbun tanah longsor.
Pencarian dilakukan di dua lokasi, yakni Desa Karangrejo dan Desa Donorati, Kabupaten Purworejo.
Luasnya area longsor dan tebalnya timbunan material membuat pencarian terhambat.
Dari data Basarnas Jawa Tengah hingga Rabu pagi ada 7 korban yang belum ditemukan.